Dan untuk mengetahui seperti apa makanan Indonesia di kalangan warga Amerika Serikat,
Sudah ada Siska Silitonga dari San Francisco, Amerika Serikat yang bergabung bersama kita.
Selamat pagi Mbak Siska, waktu San Francisco.
Siska, bisa diceritakan?
Selamat malam di Jakarta dan di Indonesia.
Nah, Siska, ini bisa diceritakan sedikit kepada kami di sini.
Apa yang sebenarnya membuat warga Amerika ini menyukai makanan Indonesia?
Belum semua, bukan mereka tidak suka, tapi mereka tidak tahu.
Tapi kalau sudah dirasain baru seneng sama masakan Indonesia.
Karena masakan Indonesia itu sangat fresh ya.
Dan saya memang kalau masak masakan Indonesia, saya tidak beli yang udah di freezer.
Semua saya beli fresh.
Karena California tempat saya ini, kita ada kunyit.
Kita ada lengkuas.
Kita ada jeruk purut.
Semua ada sebenarnya di California, tinggal dicari.
Nah, saya pakai ikan juga di sini sangat fresh.
Karena San Francisco sangat dekat dengan laut.
Dan juga banyak sekali petani-petani organik di sini yang bisa jual sapi.
Tinggal minta aja mau ekor, mau lidah.
Tinggal langsung datang ke petaninya.
Minta beli daging.
Jadi nggak usah di apa namanya beli bahan yang frozen gitu ya.
Jadi masakan Indonesia kan sangat fresh.
Udah gitu sangat banyak bumbunya.
Asam. Udah gitu juga ada sedikit manisnya, ada juga sedikit pahitnya.
Pokoknya umami, benar-benar enak di lidah.
Kayak pesta gitu di lidah ya.
Jadi nggak boring.
Tapi nggak ada.
Yang promosi di San Francisco ada beberapa restoran.
Tapi ya itulah, San Francisco sangat mahal.
Buka bisnis di Amerika sangat mahal.
Jadi kalau buka restoran cuma nggak ada yang tahu masakan kita.
Kan nggak ada yang datang.
Jadi susah gitu kalau buka bisnis di sini memang.
Makanya saya pelan-pelan, nggak langsung buka restoran.
Saya pertama bikin catering.
Setelah catering baru saya bikin restoran kaget.
Perasaan kagetnya pertama cuma 10 orang muncul.
Baru ada lagi 20 minggu depan.
Baru ada 30 minggu depan gitu loh.
Jadi pelan-pelan gitu.
Saya nggak mau buka langsung restoran.
Dan saya juga nggak ada dananya gitu loh.
Belum public benar-benar.
Masih cuma satu dikontrak sama satu company ya di Silicon Valley.
Saya cuma mau tes dulu.
Banyak nggak yang datang ke food truck saya gitu.
Jadi saya belum berani langsung, oh, mau jualan, mau buka restoran.
Karena masih banyak yang belum tahu masakan Indonesia tuh enaknya kayak gimana.
Lalu Siska, tadi disebutkan sudah dari tahun 2017 begitu ya.
Menekuni bisnis ini.
Nah, dari tahun 2017 hingga sekarang.
Menu apa yang paling sering dipesan oleh klien atau pelanggan dari catering Siska?
Kalau misalnya sekarang di food truck yang masih saya tes di satu company ini di Silicon Valley.
Mereka pada senang, kaget saya ya, sambal udang.
Pada seneng banget.
Dan juga yang vegetarian paling suka sambal tempe.
Yang lucunya pada mereka nggak tahu kalau tempe itu sebenarnya dari Indonesia.
Nah, ini dia yang saya pengen perkenalkan sama orang Amerika.
Sebenarnya bahan-bahan kita itu sudah banyak sekali di Amerika.
Apalagi sugar, palm sugar, gula Jawa.
Semuanya tuh ada dan sangat sering dipakai.
Sekarang kan semua Amerika pengen sehat.
Apalagi di San Francisco, mereka pengen makan yang sehat.
Tempe kan sangat sehat.
Tapi mereka nggak tahu kalau itu dari Indonesia.
Nah, inilah education inilah yang sangat penting.
Saya kasih tahu sama mereka sambal itu.
Karena sekarang kan banyak sambal botolan.
Tapi bukan dari Indonesia.
Mereka cuma bilang sambal.
Tapi nggak tahu kalau sambal itu dari Indonesia.
Itu yang paling mereka senang.
Makanya orang Amerika tuh seneng banget sama sambal.
Ya mungkin karena remind them of ketchup kali ya.
Oke, berarti memang sambal ya yang menjadi menu favorit.
Tapi selain itu, pernah tidak ada reaksi-reaksi yang berdata atau yang datang dari para pelanggan itu mereka kaget seperti itu?
Karena seperti tadi yang Siska juga pernah atau sempat sebutkan di awal.
Belum banyak yang mengetahui menu-menu Indonesia.
Nah, seperti apa reaksi kegagetan mereka ketika mengetahui bahwa oh ternyata menu ini jadi dari Indonesia begitu?
Ya, itu seperti tempe.
Dan juga ya misalnya kalau misalnya saya masak sup, saya bikin sup lengkuas yang asam manis gitu ya.
Mereka bilang, "Oh, ini kok rasanya seperti Thai."
Jadi mereka banyak yang bilang kalau mereka pikir makanan Indonesia itu seperti makanan Thai.
Jadi memang wajarlah makanan kita itu agak mirip.
Tapi ya Indonesian, saya bilang Indonesia, kita bikin pakai shrimp paste.
Saya pakai terasi.
Kalau di Thailand mereka suka pakai fish sauce.
Itulah edukasi, edukasi, education selalu.
Lalu target untuk tahun ini dengan mulai.
Dibukanya food truck tadi.
Itu apa target untuk tahun 2019, Siska?
Saya pengen public.
Karena sekarang kan saya masih tes di kantor ini.
Saya mau bikin publik.
Jadi September ini saya akan bawa food trucknya ke suatu pasar.
Nah, di situlah mereka orang-orang bisa datang, publik bisa datang dan mulai mencobain makanan kita.
Karena ya kalau langsung publik sebenarnya food truck itu nggak gampang.
Banyak orang yang pengen bikin, pengen buka restoran, pengen buka food truck, pengen bikin bisnis catering.
Mungkin kamu bisa masak untuk satu orang atau dua orang atau tiga orang, makanannya enak.
Itu resepnya mesti bisa benar-benar bisa dikembangkan.
Nah, inilah apa namanya?
Goal saya tahun ini.
Pengen public, tapi harus benar-benar.
Saya nggak mau Senin sampai Jumat sampai malam sampai besok nggak tidur.
Saya harus bisa train American people to cook Indonesian food.
Baik, terima kasih Siska Silitonga sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.